Eh, Pak Rusdi, silakan masuk.
Nggak usah, di sini aja.
Saya cuma mau nanya, kontrakannya bulan depan diperpanjang nggak?
Kalau gitu lusa saya tunggu pembayarannya.
Tenang, Pak, aman.
Ya udah, Pak Saeb, kalau gitu saya permisi.
Nggak jauh. Ayo manter.
Kang, tadi saya udah ke rumah Kang Gobang.
Gimana kabarnya? Udah sehat?
Badannya udah sehat, sekarang hatinya yang sakit.
Sepertinya lamarannya ditolak.
Ajak kerja di tempat kamu aja.
Bukan saya nggak mau, usaha saya masih gini gini aja.
Makanya Ujang juga terus pindah ke Kang Mus.
Kalau gitu suruh ikut Kang Mus.
Tapi istrinya nggak setuju.
Mau istrinya si Gobang usaha apa?
Saya kira dia udah ngerti.
Cepat atuh nelponnya, Mus.
Yaudah nanti saya telepon si Gobang.
Oke Jup, terima kasih sudah berkabar.
Silahkan dilihat-lihat dulu, Teh A.
Saya OTW ke tempat kamu.
Tahu jauh gini mah. Tadi pakai motor aja.
Kamu pakai motor, terus emak jalan kaki.
Maaf, Mus lupa. Mak nggak berani naik motor.
Emak waktu itu dibonceng, udah naik duduk di belakang.
Tapi nggak pegangan sama yang di depan, nggak pegangan ke jok.
Tijuralit dari motor ke belakang.
Ya apa-apa tuh, Ceu Edo.
Apa nanti juralit dari motor?
Kepalanya kebentur aspal.
Enggak, ketahan sama konde.
Waktu itu mau ke undangan, emak pas pakai konde yang gede.
Nggak pakai helm.
Waktu itu belum musim naik motor pakai helm.
Kalau rumahnya cocok, nanti produksi kecimpringnya pindah ke sana.
Tergantung harga sewa rumahnya cocok nggak?
Nggak baca tulisannya? Baca.
Hati-hati. Kalau sampai orang berhati-hati, apalagi sampai semua orang berhati-hati.
Ya ngerti atuh.
Bos, sekarang banyak poster.
Awas banyak copet.
Ini bisa merugikan kita.
Kalau gitu, kamu hari ini gak usah nyopet dulu.
Cari poster seperti itu di tempat lain.
Eh, Pak Rusdi, silakan masuk.
Nggak usah, di sini aja.
Saya cuma mau nanya, kontrakannya bulan depan diperpanjang nggak?
Kalau gitu lusa saya tunggu pembayarannya.
Tenang, Pak, aman.
Ya udah, Pak Saeb.
Sekarang kamu sama Deden harus nyopet.
Terserah mau dapat dompet berapa.
Yang penting dapat uang minimal 800 ribu.
Tadi bos bilang hari ini saya nggak usah nyopet dulu.
Disuruh nyari terus nyopotin poster.
kalau mau ngumpul bagaimana hmm
Bos Saeb mengadakan briefing.
Tapi kadang-kadang enggak.
Kami langsung kumpul sorenya aja.
Buat ngasih hasil setoran nyopet.
Terima kasih atas informasinya.
Wan, kita udah punya tempat baru.
Saya bawa ke pos dulu.
Lebih bagus lagi kalau ada yang ngeraktir.
Bandung sekarang sama kayak Jakarta.
Udah gak ada yang murah.
Kayak pernah ke Jakarta aja.
Ini yang buat ke Malaysia.
Dari akunya mah 50.
Nggak bisa ditawar?
Ini mah bahannya bagus.
Motifnya juga bagus-bagus.
Ini tanda terimanya.
Kalau saya dipajangnya di depan ya.
Biar banyak yang lihat.
Dia mah suka nyuruh mindah-mindah.
Yang itu di sini, yang ini di sana.
Gimana bos kamu aja lah.
Besok akan bayar.
Harus sesuai rencana.
Kamu udah sembuh?
Aku jus mangga.
Gak ada yang pesen makanan.
Kamu mau nraktir?
Saya mau minta soto Bandung pakai nasi.
Perkedelnya dua, es teh tawar, sama es campur.
Kamu kecil tapi makannya banyak.
Eh, gimana kabar Ubed sama Junaedi?